Dari ajang badminton, ganda putra Indonesia Marcus Gideon Kevin Sanjaya menjadi salah satu nomini penghargaan BWF untuk kategori Player of the Year.
Selain The Minions, terdapat empat nama wakil Indonesia yang masuk ke dalam nominasi di beberapa kategori BWF Award 2018.
Melalui situs resminya, Federasi Bulu Tangkis Dunia itu merilis nama-nama para nomini untuk 6 kategori.
ganda putra indonesia yang kini menempati peringkat satu dunia marcus fernandi gideon

Serta Kevin Sanjaya Sukamuljo masuk dalam nominasi pebulu tangkis pria terbaik.
The Minions akan bersaing dengan tunggal putra Jepang, Kento Momota.
Serta pemain putra ganda campuran Tiongkok, Zheng Siwei di kategori tersebut.
Selain Marcus dan Kevin, pemain ganda putri Indonesia, Apriyani Rahayu
Juga masuk dalam nominasi penghargaan BWF tahun ini.
Pasangan dari Greysia Polii itu masuk dalam nominasi.
Di kategori yang sama, tunggal putri Indonesia Georgia Mariska Tunjung.
Juga menjadi salah satu kandidat.
Tunggal putra Indonesia, Anthony Sinisuka Ginting.
Juga berhasil masuk dalam nominasi untuk Most Improved Player of the Year.

Tadi, Indonesia juga berhasil mencantumkan nama Leani Ratri Oktila.
Ia masuk dalam nominasi pebulu tangkis putra para badminton Player of the Year.
Leani sukses menyabet dua emas di ajang Asian Para Games 2018 lalu.
Di nomor ganda putri serta ganda campuran.
Pemenang BWF Player of the Year.

Yang akan berlangsung di Guangzhou, Tiongkok pada Senin 10.